Hilang 1,5 tahun karena tenggelam di Pelabuhan Ratu.
Tiba-tiba viral kabar sang wanita yang hilang kini kembali lagi ke rumah.
Seperti apa informasi lengkapnya, kita saksikan bersama.
Linglung dan tak berdaya.
Beginilah kondisi terkini Nining.
Wanita usia 52 tahun warga desa Gunung Gede Pangrango.
Kecamatan Kadudampit, Kabupaten Sukabumi.
Setelah 18 bulan lalu dinyatakan hilang.
Tenggelam di Pantai Citepus, Pelabuhan Ratu.
Namun kabar gembira kembalinya Nining masih diliputi misteri.
Pasalnya, sepekan setelah hilang ditelan ombak 8 Januari 2017 lalu.
Nining dinyatakan tewas.
Menyusul penemuan jasad wanita oleh tim SAR saat itu.
Namun karena jasad tidak menunjukkan ciri fisik menyerupai Nining,
Keluarga saat itu tidak mau mengakui.
Kabar Nining kembali mengemuka setelah anggota keluarganya mengaku terus bermimpi.
Nining minta dijemput di Pelabuhan Ratu.
Mungkin dia akan penasaran ya, masa mimpi terus-menerus.
Dia penasaran, terus ngajakin ke sini.
Kan kalau dulu dia ngomong suka mimpi-mimpi itu kan.
Ah, kayak nggak direspon gitu, nggak percaya soalnya.
Ah, ini mah cuma mimpi gitu ya.
Jadi nggak yakin.
Cuman kemarin pas hari kemarin pas.
Ke sana kan dia katanya sekarang penasaran.
Mendingan kita jemput aja.
Jadi ngebuktiin bener apa enggaknya.
Dan ternyata akhirnya ketemu dengan Bu.
1,5 tahun setelah dinyatakan tewas tenggelam.
Kabar Nining ditemukan dalam kondisi selamat.
Setelah hilang tenggelam 1,5 tahun.
Mengisi pemberitaan dan viral di sosial media.
Kepolisian Resort Sukabumi Kota berjanji menyelidiki fakta di balik kejadian ini.
Namun polisi masih akan berfokus pada pemulihan kondisi korban.
Yang menjadi cerita ya, yang saat ini sedang beredar di media elektronik.
Tapi faktanya adalah bahwa polisi saat ini melihat ada seorang ibu-ibu.
Yang terbaring sakit.
Dan kemudian kemarin dibawa paksa oleh pihak keluarganya.
Dan saat ini dalam kondisi yang lemah.
Dan kami harus membawa Ibu Nining tadi kembali ke Rumah Sakit Bunut.
Untuk dilakukan rawat inap.
Senin pagi, tim dari Pos Basarnas Sukabumi yang pernah melakukan pencarian terhadap Nining.
Tahun lalu juga mendatangi rumah korban.
Selain bertemu dengan keluarga, tim menggali kronologi penemuan Nining.
Petugas juga menyaksikan sejumlah barang seperti baju dan sandal.
Yang digunakan korban saat hilang 1,5 tahun lalu.
Selain polisi dan tim Basarnas, heboh kabar Nining kembali.
Setelah 1,5 tahun hilang tenggelam juga mengundang banyak warga berdatangan.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.